Presiden Joko Widodo angkat bicara mengenai polemik operasi tangkap tangan KPK di Basarnas.
Selain masalah koordinasi, Jokowi akan mengevaluasi penempatan perwira TNI dalam jabatan sipil.
Menurut Jokowi, jika koordinasi antar instansi dilakukan, polemik yang ada akan selesai.
Jokowi juga menyebut akan mengevaluasi semua kementerian lembaga agar tidak ada penyelewengan anggaran di tempat-tempat penting.
Sebelumnya, Wakil Ketua KPK Johanis Tanak meminta maaf kepada pihak TNI karena telah menetapkan Kepala Basarnas Marsekal Madya Henry Alfandi.
Sebagai tersangka kasus dugaan suap pengadaan alat pendeteksi korban reruntuhan.
Ia meminta maaf karena pihaknya tidak berkoordinasi terlebih dahulu dengan pihak TNI sebelum mengumumkan adanya dugaan keterlibatan Henry Alfandi. Sampai kemudian juga tadi dilakukan gelar perkara bersama SPP Treasury PT.
Itu masalah, menurut saya masalah koordinasi ya. Masalah koordinasi yang harus dilakukan.
Semua instansi sesuai dengan kewenangan masing-masing menurut aturan. Udah.
Kalau itu dilakukan, rampung.
Semuanya akan dievaluasi, tidak hanya masalah itu, semuanya.
Karena kita tidak mau lagi di tempat-tempat yang sangat penting terjadi penyelewengan, terjadi korupsi.